Berdasarkan data yang diambil dari covid19.go.id,
Pertanggal 4 Mei, kasus positif COVID-19 di Jakarta mencapai 4.539 orang.
Dengan penambahan kasus baru sebanyak 81 orang.
Sebelumnya, sejak 1 hingga 3 Mei 2020.
Kasus positif COVID-19 di Jakarta terus menunjukkan tren menurun.
Meski pada 4 Mei penambahan kasus baru kembali naik dengan 81 kasus.
Pemprov DKI Jakarta berupaya untuk meningkatkan jumlah tes COVID-19.
Baik dengan metode rapid maupun PCR.
Meski tren menurun, Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Akan tetap memperketat status PSBB di ibu kota.
Meskipun beberapa hari ini terlihat ada penurunan.
Tetapi ini tidak boleh diartikan sebagai PSBB-nya kendor. Harus kita lebih disiplin, harus kita lebih ketat.
Karena masih ditemukan kasus-kasus positif di masyarakat. Jakarta belum merdeka dari COVID.
Anies bahkan berencana untuk melarang warga yang sudah mudik ke kampung halaman.
Kembali masuk ke ibu kota.
Kita sedang menyusun regulasi untuk membatasi pergerakan orang masuk Jakarta.
Sesudah musim Lebaran.
Karena bila Anda pulang, belum tentu bisa kembali ke Jakarta dengan cepat.
Jadi hati-hati, kalau pulang belum tentu bisa masuk Jakarta kembali dalam waktu singkat.
Hingga hari ke-10 terkait larangan mudik.
Direktorat Lalu Lintas Polda Metro Jaya telah menindak lebih dari

Tindakan yang diberikan berupa sanksi putar balik bagi seluruh kendaraan yang membandel itu.
Kendaraan yang diperintahkan putar balik arah sebagian besar berada di jalan tol.
Kebijakan mempersulit warga masuk ke ibu kota memang masih harus menunggu regulasi.
Dan persetujuan dari pemerintah pusat.
Namun langkah Pemprov DKI memperketat PSBB harus diikuti dengan kepatuhan masyarakat.
Untuk terus menekan penambahan kasus positif COVID-19 di DKI Jakarta.